Pak, Pak, di ruang audisi terjadi kebakaran, Pak.
Kebakaran? Ya. Bagaimana ini? Ah, sudah.
Kamu atasi segera. Cepat, cepat, cepat, cepat. Baik, Pak. Aduh, gimana? Tenang, tenang. Semua sedang
Diatasi. Loh, kok pada bubar? Jangan pergi. Gimana?
Aduh, yuk, yuk, yuk. Itu apaan sih? Kayak narik-narik gue segala.
Kamu tuh bener-bener keterlaluan deh, Mer. Hah? Keterlaluan? Iya. Cara
Kamu ngomong ke Aksan tadi tuh keterlaluan banget.
Sekarang gini aja deh ya. Emang salah gue? Kan gue

Suka sama dia. Tapi dianya aja terus.

Tuh emang gak suka sama dia. Tapi bukan berarti
Kasar kayak gitu. Mer, serendah-rendahnya orang, sekampung-kampungannya orang, dia tuh tetap punya.
Dan kita biarpun gak suka harus tetap ngehargain perasaan mereka. Emangnya kamu mau?
Kayak tadi. Apa sih Gilang benar-benar

Dong. Kenapa sih?
yaudah yaudah ntar ya aku punggung
Lu ngomong apa sih? Eh, gak usah pura-pura.

Lo tuh pengen ngusir gue sama nyokap gue dari sini kan? Ya.

Makasih belum sama Nagilang? Makasih apaan?
Iya. Jadi Nak Gilang baru ngomong sama neneknya. Dan neneknya setuju kalau kita pindah.

eh lo yang bener aja dong

Itu udah nomor satu di dunia. Eh, tapi ya bukan arti kalau misalnya aku lagi baik sama kamu, kamu bisa ngeledekin aku. Gua harus cek nih. Ngeledekin aku.
Bener nggak tuh feeling gue? Hah? Gila ya tuh anaknya. Usaha habis-habisan banget tuh anak. Wah, ngaco nih kayak gini. Nih yang kayak gini emang nggak
Au!
Nyambit gue nih. Woi! Wah, wah, wah, woi. Fred. Lu ngapain di sini pakai nyambit?
Pinjamin sekali lagi.

Ya gue nggak tahu orang tadi.
Bunyi, bukan salah gua dong. Lalu ngeles aja lu ngomong mulu. Lu nggak.
Gua mau ngomong sama Lia. Ada yang harus gue omongin.
Sama Lia. Kenapa?
Nggak boleh. Oh, yaudah, yaudah. Bentar ya, aku bukain.
Pagarnya dulu ya. Eh, Lang, mau ke mana? Ah, yaudah deh.
Kita ngobrol di
Sana aja yuk. Ayo. Biarkan waktu teruslah berputar.
Gilang, kamu udah serius siap mau ikut lombanya? Iya. Oh. Oh. Ya udahlah. Oh, juga ikutan? Ya elah, dia belum.
Adrian tuh bagus banget dan gue yakin dia pasti.
Hah? Eh, lu yang bener aja dong. Culun.
Eh,
Kalau persiapannya sudah selesai semua, kita mulai kontesnya.
Sekarang ya. Baik, Pak. Pak, di ruang audisi terjadi
Jadi kan gue nggak bisa.
Duh, kenapa ya?
Di saat penting kayak gini, ada aja kejadian kayak tadi.
Apa emang ada orang sirik kali ya?
Yang pengen orang ganteng kayak gua bisa nggak jadi terkenal.
Kamu pulangnya sama si Gilang aja, kan searah tuh.
Kamu nggak keberatan kan kalau misalnya nganterin aku dulu?
Gak usah malu-malu kali, Lang.
Mendingan lo langsung naik deh ke motornya Gilang.

Nanti aku sampein ke Gilang ya, Yang ya.
Makasih ya, Eyang.
Kayaknya lo harus balik deh sama Lia.
Soalnya tadi yang nelfon gue.
Ya, gue sih belum tahu ya pastinya.
Tapi yang pasti ini panik banget.
Eyang butuh kalian berdua.
Eh, yaudah Lia.
Ada urusan penting.
Oke, lu ajak dia.
Mercy sama Abang Aksan ya. Iya.
Con, lu naik apa?
Udah, gue gampang, gue gampang.
mendingan lo duluan
Udah nilam.
Ner, terus lu naik kapan pasar?
biar gua yang nganterin ya mera
Kan gampang lah naik ojek bisa ya.
Mendingan juga gue.
Ayo, mendingan lo balik sama Adrian aja.
Eh, lu kan nganterin adek gue nih.
Gue gak mau ngeliat tampang.
Cek dulu. Udah.
Cepetan ah. Bang, bang, bang, bang. Pergi.
Eyang mana sih?
Kok nggak datang-datang?
Eh, tadi yang lu bilang acara pentingnya itu batal.
Jadi lo berdua harus pulang bareng ya. Oke?